Video viral seorang sopir truk yang terekam saat dimintai uang oleh aparat di pelabuhan penyeberangan di Kabupaten Anambas, Kepulauan Riau akhirnya direspon kepolisian Polres Anambas.
Polisi mengklaim peristiwa di video itu tidak benar setelah Propam Polres Anambas memeriksa dua anggotanya beserta sopir lori dan perekam video.
Agus, seorang sopir lori yang videonya viral karena dimintai uang oleh oknum polisi di pelabuhan penyeberangan Roro pada 15 Agustus lalu, mengklarifikasi usai diperiksa Kasi Propam di Polsek Palmatak Polres Anambas Kamis malam.
Agus mengatakan video yang merekam dirinya dimintai uang oleh dua oknum polisi di Pelabuhan Penyeberangan Roro adalah tidak benar.
Pernyataannya itu disampaikan tanpa
Ada tekanan dari pihak mana pun dan masalah yang terjadi juga sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
Video yang viral kemarin di pos polisi penjagaan di Pelabuhan Roro Palmatak, saya menyatakan bahwa anggota polisi memang tidak ada meminta uang. Nah, dan ini sudah saya selesaikan secara kekeluargaan dan tidak ada tekanan dari pihak mana pun.
Kasi Humas Polres Anambas Ibtu Raja Vindo Kamis malam mengatakan hasil pemeriksaan Propam Polres Anambas terhadap dua anggota Polres Anambas dan perekam video termasuk sang sopir.
Tidak menemukan bukti bahwa kedua polisi anggota Polsek Palmatak, Polres Anambas meminta uang Rp500.000 kepada Agus sang sopir lori.
Video itu sengaja direkam teman Agus karena khawatir mereka tidak bisa memberangkatkan barang yang dimuat atas lori menggunakan kapal Roro.
Terkait video yang viral, diduga adanya oknum yang melakukan pungli. Setelah dilakukan pemeriksaan, itu tidak benar adanya pungli. Ya.
Kronologi kejadiannya itu ketika saudara si Agus ya bersama rekannya ingin menyeberang dengan menggunakan kapal roro.
Yang mana truk daripada saudara Agus ini berisi barang-barang kelontong dan di dalamnya juga terdapat beberapa barang ya seperti besi tua gitu. Jadi.
Diberitakan sebelumnya, Agus seorang sopir lori dimintai uang sebesar Rp500.000 di pelabuhan penyeberangan Roro Desa Mata, Kecamatan Kute, Siantan.
Agus menceritakan jika anggota dua polisi itu mempermasalahkan manifest barang yang ada di lori.
Dan pick up yang hendak dibawa berangkat bersama kapal.
Explorer dari Matak tujuan Tanjung Uban Bintang.
Arpandi Anambas, Kepulauan Riau.